Terus udah gitu gak punya sopan santun, gak punya etika. Bokap lo sendiri yang bilang kayak begitu, dia gak suka kan?
Udah mendingan lo nurutin apa kata bokap lo, lo tinggalin dia, lo lupain dia. Lo, waduh, waduh, waduh, lo gak usah deket-deket lagi sama dia. Seriusan deh.
Gue gak bakal mau dengerin omongan lo.
Dasar Mahmud. Udah mendingan lu keluar sekarang deh daripada lu bikin ribet di sini. Udah sana sana sana.
Kayak mau dapet aja marah-marah.
Gak usah lu duduk, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Gue keluar tapi lo duduk.
Gue kangen banget dah sama lu.
Yuk ribut lagi yuk.
Ribut lagi yuk.
Nggak.
Itu kayak terlalu frontal banget deh.
Atau gua bales makasih buat.
Mendingan makasih aja.
Jadi supaya Boy tahu buat dapetin kepercayaan gue tuh gak gampang.
Oke, mulai dari.
Maafkan kesalahpahaman kemarin.
Gila, ini mah alay parah.
Gila si Boy jelek banget kata-katanya.
Mama akan menetralisir WA kamu.
Biar keren gak kayak anak alay.
Supaya Reva tuh gak kegeeran.
Kok aneh banget sih ini orang?
Ini mau ngirim buat siapa coba?
Nyebelin banget sih.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau nggak ketahuan.
Bisa ketahuan.
Situ ya? Perasaan tadi di
ya benar aja
dipertsisa ya anda kaga kan
jangan kacau mau padahal watipu
kenapa handphone gue di situ ya
gak ada hubungan
Adriana, ini namanya sangat cocok tahu. Tante sudah menjalankan visi misi kita.
Secara sersan, santai tapi serius. Eh, kebalik, serius tapi santai.
Tante udah ngambil handphonenya si Boy untuk kirim WA ke Reva.
Ya ampun, Tante Marisa tuh udah cantik, baik, pengertian, super duper deh.
Hebat Tante, makasih ya Tante. Makasih banget loh.
Ya jelas lah.
Tapi udahan dulu ya, sekilas info. Ntar baru teleponan lagi kalau ada yang penting. Dah.
Berhasil kan dengan cara gue?
Eh, kok gue jadi penasaran ya? Pengen lihat mukanya Reva tuh kayak gimana. Panik, marah, kesel, nangis.
Atau gimana pas terima WA dari Boy? Ternyata yang ngetik itu Tante Marissa.
Lihat ah mukanya kayak gimana.
keliatan banget mukanya si reva tuh sangat pas tau ya tante marisa tuh kayak gimana panik marah kesel nangis
Lo mamam tuh Reva.
Pasti dia udah terima WA dari Tante Marissa.
Ternyata berhasil semuanya. Yes.
Ya, kepergok gue bego banget.
Adriana, lo tuh ngapain sih di sini?
Aduh, pakai senyum-senyum gak jelas segala.
Apa yang lucu?
Ya lucu, lucu ngeliat muka lu yang lagi kesel, sebel, marah-marah.
Iya kan tuh kayak gini nih marah.
Tuh kan persis kan muka lo.
Kenapa sih? Udahlah, santai aja.
Lo sekarang pasti baru ngerasakan kalau Boy itu memang bener-bener super duper nyebelin banget.
Kok tahu aja sih nih.
Tebakan gue pasti gak salah dong, Reva.
Ya, emang bener.
Si Boy itu nyebelin, ngeselin, gak punya sopan santun dan gak punya etika.
Ya memang patut untuk lo tinggalin deh.
Lu tuh jadi orang jangan rese.
Gue tuh gak tahu apa-apa.
Kenapa sih suka banget ikut campur urusan orang?
Lah kan gue bilangnya tuh yang benar.
Bokap lu sendiri aja tuh gak suka.
Lu deket-deket pacaran sama Boy.
Selain anak motor nih ya.
Dia itu juga anak geng motor yang gak bener.
Terus sukanya nih berantem.
Terus udah gitu gak punya sopan santun, gak punya etika.
Bokap lo sendiri yang bilang kayak begitu.
Dia gak suka kan?
Udah mendingan lo nurutin apa kata bokap lo.
Lo tinggalin dia, lo lupain dia.
Lu gak usah deket deket lagi sama dia.
Gue gak bakal mau dengerin omongan lo.
Udah mendingan lo keluar sekarang deh.
Daripada lu bikin ribet di sini.
Kayak mau dapet aja.
Nggak usah lu duduk, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk. Ah, gue.
Gue keluar tapi lo duduk.
Gue kangen banget dah sama lu.
Yuk ribut lagi yuk.
Ribut lagi yuk.
Sampai kinclong.
Kali.
Herang. Ray.
udah kita mau

Sampai jumpa.